Hujan yang masih mengguyur wilayah Tasikmalaya, Jawa Barat kembali menyebabkan bencana.
Kali ini tebing setinggi 10 meter longsor menimpa dua rumah warga.
Dua rumah di Desa Margahayu, Kecamatan Kadipaten, Kabupaten Tasikmalaya rusak tertimpa material longsor.
Dari tebing setinggi 10 meter pada Kamis sore.
Bagian belakang rumah hancur nyaris rata dengan tanah.
Hujan yang mengguyur sejak sore membuat tebing di belakang kedua rumah warga ini tidak kuat.
Menahan air dan akhirnya ambrol.
Petugas dibantu warga bergotong royong menyingkirkan material longsor.
Korban mengungsi ke kerabat dan juga tetangga karena kondisi tanah masih labil.
Dan dikhawatirkan akan terjadi longsor susulan. Lihat air pada ke bawah semua. Gitu. Terus tiba-tiba.